Penyidikan terhadap penulis buku Jokowi Undercover, Bambang Trimulyono masih berlangsung.
Bambang bungkam perihal sumber dana pencetakan buku dan hasil penjualan buku kontroversial tersebut.
Bambang saat ini masih ditahan di Rutan Polda Metro Jaya.
Penjualan dan penyebaran buku Jokowi Undercover telah dilarang oleh kepolisian.
Walaupun begitu, masih ada oknum yang menyebarkan naskah buku dalam bentuk PDF.
Siapa saja yang memiliki buku atau buku elektronik Jokowi Undercover diminta untuk menyerahkan keduanya kepada kepolisian. Kita sudah periksa 18 saksi ya, besok kita akan periksa 3 saksi pembeli dan kemudian kita akan periksa juga saksi-saksi lain. Proses pemeriksaan saksi-saksi. Periksa ada 5 ahli yang kita periksa dan kemudian kita
Kalau sudah selesai pemeriksaan saksi-saksi itu kita lakukan pemberkasan untuk kita serahkan kepada kejaksaan.